Perkembangan penyajian makanan berbahan mie terus bervariasi.
Bahkan di setiap daerah memiliki ciri khas masakan mie yang berbeda-beda.
Di Indonesia, mie sudah menjadi makanan favorit bagi masyarakat.
Selain harganya terjangkau, mie bisa dikonsumsi oleh semua usia.
Mie juga sangat mudah dibuat dan bisa ditambahkan atau dimodifikasikan dengan berbagai jenis bahan makanan lain.
Di Solo ada kedai Haikimi yang menyajikan kreasi mie ayam daging merah.
Mie dipadu dengan taburan daging ayam serta daging merah, yaitu daging ayam yang dimasak bersama beras merah.
Selain untuk menciptakan warna berbeda, beras merah diakini juga baik untuk kesehatan.
Salah satu keistimewaan dari Haikimi ini adalah pada daging merah.
Di mana dimasak menggunakan beras merah.
Dan tentunya ini sehat.
Menurut pencipta mie Desi Kurniasih, ide awalnya ia ingin membuat menu mie yang sehat dan bisa dikonsumsi setiap hari.
Selain menggunakan beras merah, mie ayam daging merah ini juga tidak menggunakan bahan pengawet atau penyedap rasa.
Dengan ayam merah yang versi halal ya, karena memang image-nya orang itu kalau daging yang dimasak merah itu biasanya non halal, Pak.
Mie-nya pun saya juga.
Mie bikinan sendiri yang fresh, kemudian tanpa pengawet, tanpa pengenyal.
Pelanggan mengaku senang bisa makan mie setiap hari tanpa rasa takut dengan kandungan yang ada di mie.
Ya, untuk level pedesnya lumayan, masih lumayan.
Bagi yang menyukai rasa pedas, pengunjung bisa memesan level pedasnya.
Soal harga, jangan khawatir, cukup terjangkau kok.
Mulai dari Rp12.500 hingga Rp20.000 tergantung pilihan topping.
Dan agar lebih nikmat,
Kedai ini juga menyediakan minuman coklat susu sebagai teman makan mie.
Kedai mie yang berada di Jalan Veteran Solo ini buka dari jam 10 pagi hingga 9 malam.
Selain Haikimi dengan daging merahnya, di Solo juga ada mie yang sedang viral.
Namanya Mie Gacoan yang telah memiliki 5 cabang.
Mie yang dibuka dari jam 9 pagi hingga pukul 10 malam ini selalu ramai pengunjung karena rasa dan bumbu pedasnya.
Mie di tempat ini terbuat dari bahan yang khusus diracik sendiri. Namun rasanya lebih lezat karena penjual.
Menambahkan bumbu-bumbu rempah, sayuran, dan pangsit yang menggoda lidah. Kita bergerak dengan cita rasa pedas yang sekarang jadi favorit kalangan.
Milenial terutama untuk anak-anak remaja gitu, tapi kita juga menyediakan cita rasa yang tidak pedas. Ada tiga jenis mie yang disediakan di sini. Yang pertama yaitu
Mie Angel. Mie ini memiliki cita rasa gurih dan sama sekali tidak pedas.
Kedua yaitu mie setan yang memiliki kandungan rasa pedas dan gurih dan memiliki level pedas dari 1 hingga 8.
Yang ketiga adalah mie iblis.
Bagi Anda pecinta rasa manis, mie ini cocok, selain juga terdapat cita rasa gurih dan pedasnya.
Harganya, tenang, tidak seseram nama minyak kok.
Dibanderol mulai Rp10.500, tak heran tempat ini tak pernah sepi pengunjung.
Dari sekian banyak mie di Solo, rasanya itu yang pas di sini.
Dari asin, manis, gurih, itu lengkap.
Bagaimana? Apakah Anda tergiur dengan aneka masakan mie di kota Solo ini?
Sajian mie tetap pas untuk dinikmati kapan pun, baik pagi, siang, atau bahkan malam hari.
Sri Hartono, Fajar Indrajaya, Solo, Jawa Tengah.